Kalian itu para begundal dari Kediri yang ingin merebut Pekatik dariku. Ah.
Guru, beritahu padaku bagaimana caranya mengobati racun itu.
Tidak mungkin, Wirot.
Racun ini ganas sekali.
Mungkin penawarnya sudah sangat langka.
Racun ini bernama Sawerwisa.
Dan racun ini sangat mematikan.
Aku tidak peduli.
Biar bagaimanapun, guru harus tetap hidup.
Cepat beritahu Putong Bajil dan Dewi Sambi.
Buronan ada di sini.
Aku kenal seorang tabib yang sakti.
Mungkin beliau bisa menawarkan racun ini.
Beliau tinggal di Pantai Tuban.
Kita harus ke Pantai Tuban, Guru.
Perjalanan dari sini ke sana cukup jauh, Wirot.
Mungkin sebelum sampai di sana.
Aku udah mati dulu.
Tidak, Guru. Lebih baik kita pergi.
Daripada tidak sama sekali, Guru.
Jangan harap kalian bisa ke Tuban.
Tempat ini akan menjadi kuburan kalian.
Mereka tahu aku dan guru akan pergi ke Tuban.
Menyerah itu lebih baik buat kalian.
Kalian pikir aku selemah itu?
Aku tidak akan menyerah.
Aku akan menghadapi mereka.
tidak ada yang menyebabkan ini